Terkait pemanggilan Rizik Sihab oleh Polda Metro Jaya,
Kepala Staf Presiden Muldoko menegaskan jika pemerintah tidak melakukan kriminalisasi terhadap ulama.
Mereka yang dikriminalisasikan adalah pihak-pihak yang terbukti melanggar hukum.
Paham tentang itu.
Dari awal saya sudah mengatakan.
Tidak ada kriminalisasi ulama, tidak ada.
Yang dikriminalisasi adalah mereka-mereka yang memiliki kesalahan.
Dan itu sudah melalui penyelidikan, mungkin ditingkatkan penyidikan dan seterusnya.
Jadi untuk itu kita himbau bersama.
Tidak perlu menggunakan kekuatan, ya. Tidak perlu apa itu mengancam dan seterusnya, ya.
Karena negara juga punya kekuatan untuk menghadapi.